Berhasil atau tidaknya ini memang sangat tergantung dengan partisipasi masyarakat.
Dan agar masyarakat itu bisa berperan aktif.
Memang harus kita selalu menggaungkan himbauan-himbauan dan sosialisasi.
Bahkan kita juga melakukan upaya upaya represif.
Oleh karena di Provinsi Lampung kita telah menerbitkan peraturan daerah nomor 3 tahun 2020.
Tentang adaptasi kebiasaan baru pada masa pandemi COVID.
Agar masyarakat aman dan tetap produktif.
Berdasarkan perda tersebut, maka Polisi Pamong Praja.
Dan juga Forkopimda, Polda, Korem, dan lain-lain.
Kita bergandengan tangan bersama-sama melakukan upaya sosialisasi.
Dan juga penegakan hukum di lapangan.